Usai pelantikan, Presiden Jokowi memerintahkan para menteri untuk langsung bekerja dan tidak ada target 100 hari kerja.
Presiden menyatakan ingin menekan defisit neraca perdagangan dan transaksi berjalan, membuka lapangan pekerjaan hingga menarik investasi sebesar-besarnya.
Kabinet Indonesia Maju tadi telah selesai dilakukan dan setelah ini ya langsung kita akan bekerja.
Pak, kenapa namanya Kabinet Indonesia Maju, Pak? Hah? Kenapa namanya Kabinet Indonesia Maju? Ya.
Ini dalam 5 tahun kemarin kita akan kerja.
ini arahnya lebih dikerucutkan
Ini arahnya lebih dikerucutkan untuk menghantarkan Indonesia maju.
Target 100% 100 harinya apa sih, Pak? Enggak ada, enggak.
Ada target 100 hari, nggak ada.
Karena kita ini kan melanjutkan dari yang sebelumnya.
Yang jelas kita ingin mengejar yang pertama yang berkaitan dengan defisit neraca perdagangan, defisit transaksi berjalan.
Kemudian membuka lapangan pekerjaan yang ini kita akan lakukan dengan.
Menarik investasi yang sebanyak.